Di era digital, teknologi grafis berkembang begitu pesat.
Membuat pengembang game mampu menciptakan permainan digital yang dapat memikat pemain.
Kini video game online bisa menyediakan fitur-fitur yang mampu memenuhi keinginan para pemain.
Dengan adanya perkembangan interaksi antar pemain di dalam dunia virtual.
Wah, aku juga kalah ini.
Nah, aku berhasil menang.
Wah, keren banget.
Nah, ternyata bermain mobile game online itu sangat seru untuk menghabiskan waktu dan juga melepaskan stres.
Tapi ada loh ternyata orang-orang yang berada di balik layar untuk memastikan gamenya berjalan dengan lancar dan bermainnya tetap seru.
Gitu, Mas. Yuk kita main lagi nih.
Backend merupakan sistem pada sebuah aplikasi game yang menjadi peranan utama dalam menjaga kelancaran serta stabilitas pada video game online.
Sejumlah perusahaan pun bergerak khusus di back-end industri game.
Mereka bertugas memastikan game berlangsung dengan lancar dan pemain tidak terganggu dengan masalah pada sistem.
Ya, ini yang menarik ya kalau dari back end.
Ketika ada masalah, backend yang dicari ya, wah, gagal bayar.
Back end. Tapi ketika berjalan dengan lancar, ya udah gitu.
Semuanya stabil-stabil aja, padahal di belakangnya selalu ada backend yang bekerja keras untuk bisa memberikan experience yang terbaik gitu.
Jadi bisa utama yang paling kentara, jadi ada bisa dibagi tiga, yaitu buat simpan progres data pemain.
Yang kedua itu buat
Validator buat payment.
Yang ketiga itu buat sinkronisasi state.
Antar pemain.
Dalam pengembangan platform game, backend sering kali menjadi area perbaikan yang krusial.
Terutama dalam hal kecepatan operasi dan jaringan pada aplikasi game.
Menjaga pemain tidak perlu menunggu terlalu lama untuk masuk ke dalam permainan.
Kalau menurut saya sangat penting ya, sangat penting karena.
Hal-hal seperti ini yang kita biasanya butuh waktu.
Mengubah misalkan kalau misalkan kita level lah katakanlah tadi ya.
Saat mengganti harus update aplikasi.
Itu kan lama ya diterima oleh playernya.
Player harus secara sadar, oh ya ada update baru di store.
Mereka harus download dulu, mereka akan main lagi.
Sementara dengan adanya back end, kita bisa melakukan itu secara real time.
Tanpa perlu menunggu apa pun, tanpa perlu action apa pun dari player.
Peranan lainnya dari backend video game yaitu membantu memastikan.
dan juga keamanan data pemain
Dan mencegah peretasan yang mungkin terjadi.
Jadi misalnya ada kendala, kan kita nggak pernah tahu ya.
Misalnya kadang-kadang antara operator telco satu dengan servernya tiba-tiba ada masalah.
Atau apa, kita harus check on daily basis lah.
Jadi monitor tuh 24/7 lah, 24 jam kali 7 hari dalam seminggu.
dengan adanya system back end kita bisa melakukan